Karena kita akan tahu kondisi di Papua.
Dan jika didampingi, ada potensi intervensi siapa yang akan dicoblos pemilih.
Nggak berani nemenin, saya keluar kota, jadi yang nemenin Bene. Jadi kalaupun ada apa-apa ya Bene ya yang duluan maju.
Kalau emang bukan selebriti ya why not juga.
Di awal Ramadan ini, pemerintah Kabupaten Bekasi sudah mulai melakukan razia PPKS di sejumlah wilayah.
Sehingga memang harus pindah ke digital dengan menawarkan kualitas yang lebih bagus.
Semua dekorasinya berkaitan dengan musik dan video klip boy group.
Pemerintah yang punya wewenang. Iya.
Yang berikutnya, kita supaya juga tidak ibaratnya melihat kerawanan pangan itu hanya dari sudut pandang beras.